Di sini kita akan melakukan prank tentang yang lagi booming-boomingnya saat ini, yaitu virus Corona. Saya sebagai Virus
COVID-19 yang mewabah di sejumlah negara justru dimanfaatkan oleh sekelompok pemuda di Sumbawa Besar, Nusa Tenggara Barat dengan membuat video jahil.
Mereka berakting seolah-olah baru pulang dari Tiongkok dan menularkan virus corona.
Video ini langsung mendapat hujatan dari warganet.
Melihat reaksi warganet yang resah dengan video ini, polisi pun memanggil para pelaku beserta orang tuanya.
Saat diamankan pada hari Minggu 8 Maret, ke-6 pemuda yang merupakan mahasiswa dan pegawai honorer Pemda ini mengaku membuat video ini karena iseng.
Kami sudah langsung berkoordinasi dengan Polda untuk men-take down berita ini.
Semua tidak lain dan tidak bukan.
Hanya agar tetap menjaga.
Menjaga ketenangan, kondusivitas dari masyarakat di Pulau Sumbawa khususnya dan masyarakat Indonesia pada umumnya.
Polisi juga mengamankan barang bukti berupa peralatan elektronik yang digunakan saat membuat video.
Akun media sosial mereka pun telah ditutup dan keenam pemuda itu harus melakukan wajib lapor ke Polres Sumbawa.
Henry Sumarto, Sumbawa, Nusa Tenggara Barat.